Keinformasi lain, sahabat Ganjar Pranowo menggelar pesta rakyat di Kabupaten Brebes yang dihadiri ribuan masyarakat.
Dalam pesta rakyat ini menyuguhkan festival musik yang menampilkan sejumlah musisi lokal.
Warga yang hadir pun berkesempatan mendapatkan door prize yang dibagikan panitia.
Puluhan ribu warga menghadiri Pesta Rakyat Ganjar Pranowo yang berlangsung di Gor Sasana Adikarsa, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah pada Minggu.
Dalam Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ini menyajikan festival musik yang menampilkan sejumlah musisi ternama.
Seperti Abah Lala, Woro Widowati, Anggita Dita, Rizky Mambot, Puji Maharani, dan Nilam Ayu.
Salah satu pengisi acara, Anggita Dita, menyampaikan rasa senangnya bisa ikut berkontribusi.
Mensukseskan acara yang diinisiasi oleh sahabat Ganjar tersebut.
Luar biasa ini antusiasnya, kayak pada semangat semuanya, pada hadir semuanya.
Terus ramai banget dari belakang sampai depan, ramai banget pokoknya. Seneng deh.
Harapannya buat Pak Ganjar yang ke depannya semoga bisa membimbing warga Jawa Tengah yang terbaik.
Dan semoga sehat selalu, pokoknya doa terbaik aja buat Pak Ganjar.
Di tengah-tengah acara, Ganjar Pranowo hadir dan menyapa ribuan warga Kabupaten Brebes.
Melalui daring. Ganjar sempat memberikan pujiannya kepada sahabat Ganjar sebagai relawan.
Yang memiliki database dukungan dari masyarakat yang terbaik.
Selain itu, dalam upaya mendukung berbagai produk lokal yang berkualitas tinggi,
Terdapat bazar UMKM lokal di Pesta Rakyat kali ini untuk memberikan kesempatan bagi pengunjung.
Mendukung pertumbuhan ekonomi lokal sambil menikmati hiburan yang disajikan.
Arin menjadi salah satu penonton yang hadir dalam konser meriah ini menyatakan.
Dirinya selain menikmati hiburan secara gratis, namun tetap bisa mencicipi berbagai kuliner khas Kabupaten Brebes.
Saya dan warga Brebes sangat antusias ya dengan adanya acara ini.
Dan juga di sini mengajak beberapa UMKM yang ada ya.
Di sana banyak terjajar jajanan-jajanan khas Brebes juga ya.
Pak Ganjar menurut saya sosok yang bisa jadi panutan, tuntunan ya sekaligus.
Karena beliau punya.
Sisi vibes yang positif gitu buat masyarakat Indonesia.
Dewan Penasehat Sahabat Ganjar, Fahlesa Munabari menyampaikan.
Pesta rakyat kali ini disambut baik dan penuh antusias dari masyarakat Kabupaten Brebes.
Yang turut mendukung calon presiden berambut putih tersebut di kontestasi 2024.
Amanah dari Pak Ganjar Pranowo, kita harus selalu menyapa rakyat di berbagai daerah.
Untuk apa tujuannya? Untuk menjaga soliditas mereka.
Dukungan itu mudah.
Tetapi yang susah adalah menjaga soliditas di antara dukungan.
Nah, oleh sebab itu di Pesta Rakyat Brebes kali ini kita meyakini dan kita tahu bahwa.
Antusias warga Brebes untuk hadir luar biasa sekali.
Dan salah satu tujuannya adalah untuk itu.
Menjaga agar mereka tetap solid mendukung Pak Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Selain festival musik, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo kali ini juga menghadirkan berbagai door prize menarik.
Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di Kabupaten Brebes ini menjadi momentum penting bagi masyarakat.
Dalam mengapresiasi kepemimpinan Ganjar Pranowo sekaligus mengantarkan Ganjar Pranowo.
Menjadi presiden Indonesia selanjutnya.